Hujan yang terus-menerus mengguyur jalur tol Cipali menyebabkan jalan sepanjang 20 meter lebih amblas.
Bahkan amblasnya jalan memakan semua jalur dari arah Cirebon menuju Jakarta.
Amblasnya jalan ini terjadi di kilometer 122 400 wilayah Subang atau perbatasan Subang dan Indramayu Selasa pagi.
Jalan mulai dari bahu, lajur 1, lajur cepat, dan bau jalan di lajur cepat terdampak amblasnya jalan ini.
Bahkan di bau dan lajur 1, kedalaman amblas mencapai setengah meter.
Menurut Suyitno, General Manager Operasional Tol Cipali, kondisi ini disebabkan oleh hujan yang terus mengguyur.
Menyebabkan adanya pergerakan tanah hingga terjadi longsor dan amblas.
Kemacetannya luar biasa, petugas sudah standby di sini. Makan semua lajur, Pak? Awalnya tidak, awalnya di bahu jalan dan lajur satu, kemudian lajur duanya itu bisa dilewati, ya, dilewati, kemudian lama-lama ambles karena kemasukan air.
Jadi semua total semua badan terdampak Saat ini.
Saat ini ya? Saat ini semua sudah ambles dan kita lakukan rekayasa.